Saya tidak mau dipanggil pengecut. Dan juga saya laki-laki sejati. Iya, di depan situ masih ada tempat duduk kan? Bagus, bagus, bagus. Karena saya nggak mau melewatkan momen di mana acara Anda
Itu kehormatan buat saya Bapak bisa datang ke sini. Iya. Silakan Pak, masuk Pak. Kamu bisa lihat kan betapa meriahnya acara ini?
Aku mau segala sesuatunya berjalan dengan sempurna dan lancar.
Tidak boleh ada yang gagal.
Ini akan menjadi peristiwa yang sangat besar dan sangat penting bagi Maudi.
Ini akan menjadi peristiwa yang sangat penting.

Jadi jangan merusak semuanya untuk kita.
Oke, mereka sudah mendekat.
Kamu sekarang ke ruangan kamu.
Pastikan semuanya beres.
Tristan kayaknya ambisi banget ya sama acara ini.
Semakin besar ambisinya.
Semakin juga besar peluangnya untuk jatuh.
Kita nggak mau ketinggalan melihat acara Tristan yang akan berantakan.
Lancar kan? Tenang aja, Pak. Semuanya pasti beres. Bagus. Bagus. Bu, kok sampai jam segini Maudy belum nyampe juga sih? Pasti semua tamu undangan tuh udah nunggu.
Karena dia kan primadona.
Mau tampil di
Nanggung. Iya, lu tahu.
Udah diem, dia pasti datang.
Ya, maaf Bu, aku nggak ada maksud kayak gitu kok.
Alah, udah diam ah. Kayak ngeles lagi.
Maudy telat juga gara-gara siapa? Hmm?
Ngeradang tenggorokan kamu kan?
Perlu jamu khusus dari ibunya Fajar.
Kamu kan yang bikin dia telat, iya kan?
Kalau nggak pakai embel-embel begitu juga nggak bakalan deh.
Maudi pasti udah tampil, udah cantik.
Sama. Ini semua gara-gara kamu.
Kayak ngeles lagi.
Maudi, kamu di mana?
Masih di salon?
Banyak PR yang aku harus beresin.
Mami, aku udah turutin perintah Mami.
Aku datang ke salon.
Aku bilang ke mereka.
Aku mau perawatan komplit.
Dan Mami tahu.

Muka aku jadi merah kayak gini, Mi. Udah kayak kepiting direbus, Mi, muka aku.
Acaranya di sini gimana? Kita harus gimana?
Mami lakuin sesuatu.
Aku perlu 30 menit.
Saya minta kamu pastikan acaranya tepat waktu.
Saya harus menghadiri rapat kabinet.
Dan saya tidak mau terlambat. Iya.
Kalau pejabat penting kayak Bapak.
Itu waktunya pasti kan sibuk banget, Pak ya.
Dan saya nggak mau nyia-nyiain waktu Bapak.
Pokoknya Bapak nggak perlu khawatir.
Saya jamin kalau acara ini tepat waktu.
Menit, 30 menit lama sekali.
Angkat. Mau diangkat, angkat, angkat.
Masih mau dibicarain.
Gimana sih?
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
Aku
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
Aku
Saya datang ke sini karena saya tidak mau dipanggil pengecut.
Dan juga saya laki-laki sejati.
Di depan situ masih ada tempat duduk kan?
Karena saya nggak mau melewatkan momen.
Di mana acara Anda akan berantakan dan gagal total.

ai darling untuk tym
semua udah gak ada masalah pak
Untuk persiapan hotel juga semuanya sudah beres, Pak.
Tapi sampai dengan saat ini,
Maudi belum datang, Pak.
Maudi belum datang.
Maudi belum datang.
Kenapa Maudi sampai jam segini belum datang?
Sebentar lagi acara udah mulai, Bu.
Iya, aku tahu.
Maudi sudah di jalan.
Mungkin terjebak macet.
Udah deket, sebentar lagi dia akan sampai.
Tapi acara ini sangat penting buat saya, Bu.
Tapi sampai jam segini Maudi belum datang.
Gimana kalau sampai acara ini kacau karena Maudy belum datang, Bu?
Diangkat-angkat.
Di mana sih?
Si Maudi ah. Gimana ini?
kamu di mana sih
nah biarulu dibawah untuk maudie
Saya perhatikan dari tadi, Anda gelisah sekali ya.
Ya, semoga aja acara ini berjalan dengan lancar.
Sesuai dengan rencana Anda.
Sebentar lagi jarum panjang tepat jam 12.
Tapi sampai detik ini, tanda-tanda Maudy akan datang belum ada juga.
Gue bingung nih, apa yang harus gue lakuin sekarang?
Seingat saya, apabila acara ini berhasil, Anda ingin membeli hotel saya, kan?
Tapi kalau acara ini berhasil.
Karena menurut saya.
Acara ini akan gagal total dan Anda akan semakin bangkrut.
Ya, saya masih mau menerima kalau Anda
Mau menjual Hotel Venus ini kepada saya.
Dan saya akan berbaik hati.
Menyuruh Lisa untuk naik ke panggung dan menyanyi.
Untuk menyelamatkan keadaan di sini.

gef sedih dengan powernya
Aku
karena tidak saya what ninetwenty dua sisi saja yang dla ruahuu cheep jeep top aw haben ngelawan argor britanya
Ah.
Hey.
aku baru sekali nampak kalau anda mau worried tentang yang kanan itu ke depan